Apa kamu senyum-senyum? Kenapa sih? Lucu memang. Iya, abis kamu kayak Dilan sih, silakan dilanjutkan aja gitu loh.
Prap. Ya memang ya, hashtag kamu lucu dan juga hashtag Dilan ini lumayan menjadi trending juga ya di sosial.
Sekarang ini gara-gara bukan gara-gara film tapi gara-gara debat capres kemarin ya. Nah, kita akan.
Coba bahas hari ini pemirsa dengan Direktur Eksekutif Politika Wave, ada Mas Jose Rizal.
Di Good Morning. Selamat pagi. Pagi. Apa kabar, Mas, setelah telah berkutat dengan data-data di sosial media? Ya. Hati-hati jangan ketawa ya. Menarik ya. Oh iya, oh nggak boleh ntar. Ntar dimarahin. Kita nggak lagi bahas yang lucu-lucu ya. Tapi bener nggak itu, Mas?
Kita berdua kan kita berpikir kayaknya itu deh yang jadi trending topic ya. Nah, kalau sampai kemarin.
Malam nih berarti ya, Mas, itu gimana pergerakannya? Jadi memang kalau debatnya ada yang selalu menarik.
Ya. Kan kita lihat kan memang pertarungan antara pendukung 01 dan pendukung 02. Nah, kalau pendukung
01 ini komunikasinya itu sangat melekat sama apa yang terjadi di debat. Jadi kayak yang tadi Prabu bilang.
Bahwa ada dilanjutkan, kemudian yang ketawa-ketawa itu memang muncul. Nah, kalau pendukung 02 nih mereka.
Hajar aja. Jadi nggak terkait sama substansi di debat. Kalau kita lihat kan kayak sampai kemarin.
Kan masih muncul tuh hashtag kayak Prabowo Benteng NKRI dan lain sebagainya, which is itu udah dari hashtag sehari sebelumnya. Nah, jadi secara
Militansi memang pendukung 02 ini kerasa lebih solid ya daripada pendukung 01 mungkin.
Karena pendukung 01 kan basisnya banyak relawan ya, volunteer ya. Kalau relawan kan ya kadang-kadang.
Kalau kita lagi kerja, kita belum sempat posting atau lain sebagainya. Tapi yang jelas ini juga.
Merefleksikan karena kita juga punya data bahwa kalau selama debat memang sentimen apresiasi.
Positif tuh lebih kepada Jokowi daripada ke Prabowo dari netizen. Jadi seperti kayak Dilan dan lain-lain itu memang diapresiasi positif ya.
Termasuk juga penggunaan teknologi dan lain sebagainya.
Kelihatan lah bahwa waktu debat kemarin tuh Pak Jokowi itu pengen menggunakan terminologi terminologi yang dekat sama milenial.
Karena kan sekarang kan katanya challenge-nya adalah gimana mendapatkan suara dari milenial kan yang besar sekali.
Nah, ini ada datanya nih, ini datanya dari Politika Wave ya, tentang Pak Jokowi.
Nah, jadi kalau ini kan kampanyenya udah panjang banget ya, udah 8 bulan nih.
Selama ini itu banyak percakapan terkait politik di sosial media itu dilakukan oleh akun-akun yang memang tiap hari itu posting politik.
Baik pendukung resmi maupun relawan dan sebagainya.
Nah, memang kita amatin tiap kali debat itu tiba-tiba tuh banyak muncul akun-akun yang selama ini nggak pernah ngomong soal politik.
Jadi mereka ikut ngomong.
Nah, jadi ini sekaligus juga potensi buat kedua calon untuk memanfaatkan momen debat ini.
Asumsi kita adalah akun-akun non politik ini adalah.
Mereka yang mungkin selama ini banyak dimasukkan ke kelompok undecided atau swing voter ini.
Artinya mereka memang berusaha mencari informasi lebih pada saat debat ya.
Which is yang selama ini baik yang mendukung maupun yang.
Nah, yang menarik kalau akan politik.
Jadi artinya yang mendukung dari akun politik itu lebih besar.
Positif terhadap statement-statementnya Pak Jokowi.
Artinya sebetulnya message yang pengen disampaikan yang terkait dengan milenial tadi itu memang.
nyampe gitu loh
Karena kalau sekarang kan kita nonton TV sambil megang handphone ya.
Jadi apa yang ada di layar TV langsung kita postingkan di timeline kita gitu.
Ini Pak Jokowi ya.
Kalau Pak Prabowo boleh kita buka kawan-kawan grafiknya.
Nah, kalau Pak Prabowo dia akun politiknya lebih besar.
76%.
Secara sentimen tentunya karena akun politik kalau yang ini lebih banyak mendukung.
Akun politik kan terdiri dari pendukung juga ya.
37%. Nah, tapi
Pak Prabowo ini punya PR nih di ekonomi politik.
Mungkin yang kalau kita korelasikan dengan UV atau SV tadi.
Karena kemarin itu kan juga beberapa statementnya Pak Prabowo tuh menimbulkan kritikan di sosial media.
Terutama terkait kayak keengganan beliau menggunakan teknologi baru gitu kan.
Bahkan beliau menggunakan teknologi lama nggak apa-apa dan sebagainya.
Terus ngomongin tentang perang terus kan.
Mas Yose juga bagi-bagi kita.
Coba kita juga punya datanya ya.
Data dari Mas Yoze coba bisa diperlihatkan lebih jelas lagi.
Supaya kita tahu nih sebetulnya apa aja sih yang dibicarakan sama netizen gitu ya.
Lewat-lewat hashtag kan biasanya mereka.
Nah, ini munculnya berarti entah itu dari politik ataupun dari non politik gitu ya.
Dari semua pihak.
Tapi kalau secara semesta begitu ya.
Yang membicarakan Prabowo dan yang membicarakan Jokowi itu lebih besar mana nih?
Kalau secara semesta lebih besar yang membicarakan Jokowi.
Jadi memang dari dulu tuh karakteristiknya selalu sama.
Jadi yang membicarakan Jokowi itu jauh lebih besar.
Tapi yang membicarakan Prabowo ini jumlahnya itu sebetulnya jauh lebih kecil ya.
Tapi mereka lebih militan.
Artinya satu akun itu dia bisa posting berulang kali.
Ini kita udah filter bot ya, di luar bot.
Nah, satu akun itu dia bisa filter berulang kali.
Nah, sementara kalau di Jokowi satu akun ya relatif hanya satu dua kali saja dia posting.
Tapi secara usernya lebih besar.
Cuman memang.
Tingkat apa ya?
Engage apa ya?
Militansinya lah ya yang lebih awam.
Itu dia lebih besar.
Nah, ini kita lihat nih pemirsa beberapa topik ya yang ramai dibicarakan pasca debat.
Nah, ini kita lihat kalau dari
Ini bukan pas tanggal 17 ya.
Ini tanggal 18.
Nah, ini bisa dilihat seperti yang saya sampaikan tadi.
Bahwa kalau Prabowo itu kan misalkan hashtagnya Prabowo Benteng NKRI.
Kemudian ada hashtag serangan.
Prabowo menang debat.
Maksudnya yang hashtag Prabowo dengan hashtag yang lebih ke Jokowi ya secara sentimen begitu?
Iya, ini yang saya bilang bahwa memang kalau di kubunya Jokowi itu percakapan itu sangat terkait dengan debatnya.
Jadi seperti misalkan Jokowi dilanjutkan lagi kan dengan yang Dilan itu.
Pecatan lebih TNI dari TNI itu menyerang kepada Prabowo kan.
Karena terkait klaim Prabowo bahwa dia lebih TNI gitu kan.
Kemudian kenapa kalian ketawa gitu.
Waktu Prabowo marah kepada audiens di dalam.
Hashtag lebih TNI sama digital melayani.
Jadi ini terkait dengan apa yang dibicarakan di debat.
Sementara kalau yang Prabowo ya memang timnya dia tidak terlalu terkait dengan debat.
Atau mungkin dia juga mungkin susah ya menangkap apa yang esensi di debatnya gitu ya.
Jadi hashtag-hashtagnya lebih umum.
Jadi seperti Prabowo Benteng NKRI, bahkan hashtag ini sudah ada dari sehari sebelumnya.
Kemudian hashtag serangan Jokowi diambang kekalahan.
Jadi tidak terkait sama substansi di debatnya sendiri gitu.
Ini H+1 setelah debat.
Yang paling penting kan debat itu sebetulnya topik ya.
Tapi kalau kita lihat dari pergerakan netizen dan juga Mas Wesde menilai menangkap nih.
Positif negatif untuk masing-masing paslonnya gimana tuh?
Kemarin kita.
Sudah mengeluarkan hasil analisa juga.
Jadi waktu debat itu sentimen positif terhadap Jokowi itu lebih besar.
Jadi secara umum netizen itu lebih mengapresiasi terhadap performanya Jokowi waktu debat kemarin.
Kalau pergerakannya bagaimana?
Maksudnya apakah sentimen positif Jokowi itu naik dari waktu ke waktu?
Sedangkan Prabowo itu naik atau turun?
Nah, waktu debat keempat sebelumnya kan mereka ketemu di debat kedua.
Debat keempatnya lebih diapresiasi sebetulnya.
Jadi baik Jokowi maupun Prabowo itu sentimen positifnya sama-sama naik.
Nah, waktu debat kedua Prabowo tuh sentimennya bahkan lebih negatif.
Nah, sekarang dua-duanya naik.
Artinya memang debat kemarin ini menyajikan satu performa debat yang memang dinantikan sama netizen kan.
Kalau kemarin di debat kedua kan banyak sekali kalimat yang terutama dari Prabowo ya.
Saya setuju dengan Pak Jokowi segala macam.
Kalau kemarin kan mereka benar-benar saling menyerang ya.
Artinya dua-duanya pun menawarkan dua hal yang berbeda kan.
Di militer mereka menawarkan pendekatan yang berbeda dan lain sebagainya.
Memang itu kan yang diharapkan dari netizen kan.
Jangan sampai debat ini justru dua-duanya menampilkan hal yang sama kan gitu.
Jadinya diskusi kalau gitu.
Nah, dari pengalaman nih Mas, bagaimana kita bisa membaca trending dari sosial media ini ke profil pemilih nanti pada saat pencoblosan?
Apakah biasanya relevansinya cukup tinggi atau masih sukar dibaca nih kalau yang sekarang sini?
Jadi kalau di sosial media saya pikir lebih sengit ya daripada pertarungan di darat.
Pertarungan di darat ini mungkin tercermin dari teman-teman lembaga survei lain kan.
Nah, kalau kita dilihat di sosial media ini sangat dynamic sebetulnya.
Memang secara umum Jokowi masih unggul.
Tapi keunggulan ini bergerak kadang-kadang tebal, kadang-kadang menipis setiap harinya.
Walaupun sampai saat ini memang posisi Jokowi masih unggul.
Ini kan juga kita.
Apa ya, sekarang kan sudah masa kampanye terbuka ya.
Tentunya juga bahwa kampanye terbuka penting, kampanye sosial media penting.
Karena sekarang nyatanya banyak majority dari masyarakat Indonesia memang mengkonsumsi dari layar handphonenya kan, informasi kan.
Jadi ya penting sekali buat kedua belah pihak ini menggunakan kanal media sosial buat menyampaikan hal hal positif.
Dari kandidatnya masing-masing gitu.
Yang paling penting adalah jumlah masyarakat yang ikut-ikutan komentar soal debat di sosial media itu sama juga dengan nanti masyarakat yang muncul-muncul di TPS.
Gitu gak sih, Mas? Ya, saya.
Di 2014 gimana tuh pengalamannya?
Saya pikir debat ini kan karena disiarkan oleh semua TV nasional ya.
Artinya ya pasti penontonnya majority masyarakat Indonesia.
Apalagi yang di luar pun bisa mengikuti lewat berbagai kanal streaming.
Yang komentar ini.
Memang kalau pada waktu debat itu meningkat sekitar 3 kali lipat daripada hari biasa.
Jadi percakapan di sosial media itu selalu spike ketika hari debat.
Nah, ini juga menunjukkan bahwa apa yang disajikan di layar TV ini memang ter.
Apa ya?
Terefleksi di postingan kan.
Nah, kalau kita lihat memang secara message, secara substansi.
Message-message Pak Jokowi yang lebih nyampe kalau lihat dari trending kan.
Tapi memang secara militansi ya memang seperti yang banyak di.

Memang militansi pendukung 02 itu tinggi sekali.
Oke, itu dia ya penjelasan dari Mas Yose tentang bagaimana fenomena diskusi.
Diskursus di sosial media saat ini.
Jadi Anda kalau melihat di sosial media Anda sekarang ini ya banyak hashtag yang muncul.
nah kurang lebih penjelasannya kayak tadi itu ya
Betul sekali. Terima kasih Direktur Eksekutif Politika Wave Mas Yo.
Bergabung bersama kami di Good Morning.
Nah, itu tadi yang paling penting adalah ya omongan-omongan kemudian sekarang muncul.
Ya itu tadi terefleksi sama pilihan-pilihan Anda tuh.
Tapi yang juga jangan dilupakan adalah pesan dari kedua capres kemarin ya.
Katanya persahabatan jangan putus, harus adem.
supaya lebih ada